Gak apa-apa ya Bu Endang, saya teh khawatir.
Pisan bener. Iya Bu Ranti, semoga nggak.
Kak, Kali ada di mana? Kali. Kali. Kak ada?
Kak Adam, Kak Adam bangun.
Adam, bangun. Wah, Pak Rete.
Ya ampun, Pak Rete.
Emang tadi nggak ngeliat?
Ada apaan yang lewat?
Yang bener atuh.
Saya belum kawin dua kali loh, Pak Rete.
Kumaha sih ari Pak Rete teh?
Kalau misalnya terjadi kecelakaan.
Saya mah terlatih.
Rifat Sungkar siapa yang ngajarin?
Ah.
Cuma berdua? Biasanya kita berempat loh.
Ya kan dihitung dua.
tidak tidak tidak tidak
Tadi berasa nggak ada yang geter?
Jangan-jangan kita ngelindes Bu Endang.
Ya. Udahlah, kita Aduh.
Semoga amal ibadah.
Kita jangan gitu.
Kalau Bu Endang sampai kenapa-napa.
Yang karunya teh Adam.
Siapa yang menampung Adam?
Badannya segede gitu.
Kita cek yuk.
Cucian laundry siapa di situ?
yaudah kalau memang ada di situ
Kok dia bisa sih?
Berasnya dieyong-eyong kali.
Jadi nggak di jalan kita?
Cuman mau diterusin apa enggak ya?
saya belum peduli
Apa Pak Rete?
Enggak lah, udah saya mau pulang aja.
Apa sih jangan pulang?
Kenapa, Pak RT?
Mau saya bantuin, Pak.
Ini mobilnya Pak Rete.
Mbak mau.
Mau Pak Rete.
Nggak usah.
Mbak, mbak ini.
Ini duda, Mbak.
Katanya perut.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Banget sih. Ah. Berisik.
Banget keadaan.
Ito na.
tuh tuh tuh
Tidak.

Pergi, pergi.
Woi, lepasin tangan saya.
Lepasin temen aku.
Kalau kalian bisa.
Gak mau ah, Kak.
Masih takut.
Ayo Rafa, bantuin aku.
Eh, mau lari ke mana kalian?
Aduh, sepeda siapa lagi ini?
Pasti akan ketangkep.
Ini apa lagi nih sepeda?
Bu Endang udah aman.
Hantunya udah gak ada.
Mumpung hantunya udah nggak ada.
Cepetan kita jalanin mobilnya.
ayo bisa disetar aja
udah udah udah
Bu Endang, mobilnya mogok.
Mobilnya mogok.
Ayo Pak Rete buruan.
Terus menang.
Pak.
Kak Adam, bangun, Kak Adam.
Dam, bangun Dam.
Kita harus buru-buru pergi dari sini.
Cepetan, hantu cantik ngejar kita.
Tenang, hantunya ngejar kita.
Tapi kok aneh. Tadi denger gak ada cantik bilang.
Aduh, pasti jatuh.
Mas Adam kesakitan?
Udah deh, jangan mikirin itu.
Yang penting kita bisa kabur.
Masih di sini.
Ih, kenapa berhenti, Bu Ranti?
Kan terowongan lagi masih jauh.
Nggak lihat itu poek mongkleng begitu.
Ih, sok aja kalau mau ke sana mah saya mah.
Ih, di dieu we nungguan angkot saya.
Satu-satunya. Kalau nyampe sana mogok, rek kumaha.
Eh, Pak Rete, namanya terowongan ya pasti gelap.
Kalau mau terang mah ke pasar malam.
Bu Ranti, ini kan jendelanya nggak bisa ditutup.
Si Parete doanya suka bener aja.
Maksudnya doanya suka jelek aja.
Adam di mana sih kamu, nak?
Bu Endang, Bu Endang sabar atuh.
Kita semua kan pengen cari anak-anak, sabar ya.
Mau masuk ke dalam apa enggak?
Angkot satu udah hancur sama lebur sama bertiga itu.
Tinggal ini yang butut, ini juga uyuhan.
Oh, jadi Pak Rete nggak mau tanggung jawab sama warganya.
Bukan tanggung jawab.
Ini mah urusannya sama nyawa.
Itu kan gelap gulita.
Kita nggak tahu dalam sana ada apa.
Ah, udah berisik.
Sok, rek maju masuk.
Aing mah kiper di belakang aja.
Aduh, takut, takut Bu Ranti.
Bu Endang itu barusan yang lewat apaan sih?
Cerita tuh.
Hantu cantik, Bu Ranti.
Pakai nanya, emangnya tukang parkir itu hantu?
Eh, tenang, tenang, tenang. Gak usah ada yang takut.
Pak Rete, itu hantunya juga kan hantu cantik.
Biar cantik juga tetap aja hantu, Bu Ranti. Pernah hidup, udah gitu.
Aduh, takut, takut berarti.
Bu Endang, tujuan kita mau cari anak-anak, jadi kita harus maju terus.
Oke, semangat ya.
Oh, enggak. Ayo, Pak Rete juga ikut masuk.
Aduh, minta tolong ini mas, saya benar takut ini tuh. Kenapa sih mesti ada adegan ini malam Jumat lagi?
Pak Rete, lamun Pak Rete nggak ikutan ke dalam, saya bisa lebih serem daripada hantunya.
Ayo udah, Pak Rete, gak apa-apa.
Tuh kan, apa aku bilang? Sekarang kalian percaya kan kalau di sini ada hantunya?
Tapi aku yakin deh itu tadi bukan hantu.
Kalau bukan hantu apaan tuh, Kak?
Gimana sih kamu? Udah jelas-jelas nyeremin gitu.
Kalau bukan hantu, ngapain dia sendirian di sini?
Gelap-gelapan lagi, nakutin orang.
Mungkin ini cuma orang jahat aja.